Dalam video yang beredar di sosial media,
Terlihat kericuhan antar warga dan pasukan.
Brimob di salah satu perusahaan kelapa sawit.
Di Kabupaten Ketapang, Kalbar.
Terlihat juga seseorang dalam video itu.
Tengah tergeletak di rerumputan.
Yang kemudian berdiri kembali.
Dengan luka tembak di punggungnya.
Diduga pria itu terkena tembakan.
Di bagian punggung oleh salah seorang.
Memang sehari-hari bertugas.
Melakukan penjagaan dan pengamanan.
Pohon kelapa sawit tersebut.
Lokasi kejadian ini berada di Desa.
Menimbulkan kecurigaan.
Kecamatan Tapanuli Selatan, Kabupaten
Pada Sabtu siang. Kapolres.
Tabah membenarkan kejadian tersebut.
Dan menyatakan ada dua.
Warga yakni Budi dan Suharjo yang terkena.
Bakar. Dasar.
Berikutnya terkait dengan
Upaya kita berikutnya adalah.
Himbau tidak terpancing oleh.
Isu-isu yang beredar yang.
Liar, sumbernya tidak jelas.
Ini yang paling penting, sehingga tidak terprovokasi.
Dan kita sama-sama jaga kondusivitas.
Wilayah Kabupaten Ketapang ini dengan baik.
Saya bersama dengan seluruh
Warga masyarakat Kabupaten Sabang.
Menginginkan wilayah ini adalah wilayah yang kondusif.